Minggu siang, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memaparkan teknis penerapan kembali PSBB yang akan berlangsung mulai 14 September 2021.
Setelah sebelumnya Jakarta menerapkan masa transisi.
Dalam PSBB kali ini fokus utama dari Pemprov DKI Jakarta ialah pembatasan di area perkantoran.
Kebijakan ini untuk menekan kasus COVID-19 di klaster perkantoran.
Dalam PSBB mulai 14 September ini, fokus utama kita adalah pembatasan di arena perkantoran.
Ini berlaku selama 2 pekan ke depan, dan bila di pasar, di pusat perbelanjaan, di gedung perkantoran ditemukan kasus positif,
Maka bukan saja
Kantor atau penyewa di lantai tertentu, tapi seluruh gedung akan ditutup selama 3 hari operasi.
Selain perkantoran, ada aturan lain yang diterapkan selama penutupan sejumlah tempat.
Tempat umum yang akan ditutup selama masa PSBB ialah sekolah, kawasan pariwisata serta taman rekreasi, taman kota, sarana olahraga.
Selain itu, kegiatan yang bisa mengumpulkan banyak orang dalam satu tempat.
Seperti resepsi pernikahan dan seminar tidak diperbolehkan.
Sementara itu, kegiatan penting lainnya yang dibatasi ialah kantor asing serta kantor pemerintahan.
Berbeda dengan PSBB sebelumnya, dalam PSBB ini restoran, rumah makan, dan kafe masih bisa beroperasi.
Namun tidak diizinkan makan di tempat.
Begitu juga dengan tempat ibadah.
Sementara tempat ibadah yang dapat dikunjungi oleh berbagai orang.
Seperti masjid raya ataupun yang berada di zona berbahaya harus ditutup.
Ojek online pun masih boleh beroperasi untuk mengangkut penumpang dan barang.
Untuk kendaraan pribadi maksimal diisi 2 orang per baris kursi.
Kecuali untuk mobil yang digunakan oleh keluarga yang tinggal bersama.
Selain itu, peraturan ganjil genap pun ditiadakan.
Lebih lanjut, aturan ini akan diatur melalui surat Kepala Dinas Perhubungan.